Di kawasan Sawangan, Kota Purwokerto,
Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah ini.
Setiap saat dapat dijumpai pedagang yang sedang menggoreng tempe mendoan.
Dengan bahan tempe yang dilumuri adonan tepung terigu.
Tepung beras dan daun bawang.
Tempe yang sudah dilumuri tepung cair ini digoreng dengan waktu yang singkat.
Yang membedakan tempe mendoan dengan tempe goreng lain.
Adalah teknik menggorengnya.
Tempe mendoan digoreng setengah matang.
Tempe mendoan di Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah sudah ada sejak lama.
Menurut peneliti sejarah Banyumas Sugeng Priyadi,
Dahulu mendoan terbuat dari tempe hitam dan mulai berkembang di tahun 1950-an.
Awalnya sebenarnya tempe mendoannya orang Banyumas itu pakai tempe kedelai hitam dulu.
Jadi memang agak sedikit apa ya, pahit-pahit sedikit.
Karena kulit hitamnya tidak dibuang gitu kan.
Jadi kadang-kadang ada rasa pahit sedikit gitu.
Tapi ya memang itu aslinya itu tempe mendoan Banyumas itu pakai tempe hitam.
Pemerintah Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah melalui bidang kebudayaan.
Dinpora Budpar kemudian mengusulkan mendoan sebagai budaya asli Banyumas tak benda.
Dan perspektif ke depan, mendoan akhirnya dicatatkan sebagai warisan budaya tak benda.
Milik Kabupaten Banyumas.
Mendoan tempe dan ebeg yang kami usulkan itu memang dicatatkan pada tahun 2020.
Per bulan Juni, kemudian disidangkan tahun 2021 bulan Agustus September.
Kemudian ditetapkan pada Oktober 2000.
Sehingga dapat dikatakan bahwa Kabupaten Banyumas.
Dalam mengusulkan mendoan tempe dan ebeg itu sekaligus langsung jadi.
Kini mendoan telah berkembang menjadi oleh-oleh khas Banyumas.
Sekaligus menjadi identitas warga Banyumas.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.